Sebagai konsumen, penggunaan skincare atau kosmetik ini harus selalu disertai dengan kewaspadaan yang tinggi.
Agar terhindar dari bahaya yang mungkin saja ditimbulkan dari sejumlah bahan berbahaya yang terkandung dalam produk tersebut ya.
Berikut ini adalah beberapa kandungan berbahaya yang kerap ditemukan dalam produk kosmetik.
Yang telah dihimpun dari berbagai sumber oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ayo kita sama-sama waspada kandungan kosmetik berbahaya.
Yang pertama, ini sering sekali kita temui, ada hidroquinon.
Sering ditemui terutama pada produk pemutih kulit, di mana cara kerjanya ini adalah menghambat enzim tirosinase yang menghasilkan pigmen kulit.
Jadi dengan adanya kandungan hidroquinon ini kemudian membentuk atau membuat pembentukan pigmen melanin kulit ini jadi terhambat.
Hasilnya apa? Hasilnya ini dia.
Glowing atau putih seketika.
Efeknya mencerahkan atau memutihkan kulit secara instan.
Jadi kata kuncinya di sini dia instan.
Putihnya instan ya.
Biasanya digunakan untuk apa saja, mulai dari memudarkan bekas jerawat, nih bekas-bekas jerawat jadi pudar.
Kemudian juga bekas luka, menghilangkan flek flek hitam karena paparan sinar matahari.
Dan efeknya ini bisa terlihat dalam jangka waktu yang singkat.
Yang tadi saya katakan instan.
Makanya kemudian ini kerap digunakan.
Bagi para pengguna yang tertarik dengan hasil-hasil yang instan.
Tapi harus diwaspadai.
Karena kalau digunakan dalam waktu yang lama, akumulasi dari hidroquinon ini bisa menimbulkan sejumlah efek samping.
Mulai dari ini dia, iritasi kulit.
Lihat nih kulitnya sampai jerawatan merah-merah begini ya.
Terus juga bisa membuat kulit ini jadi terasa terbakar.
Kemudian bisa menghilangkan pigment melanin pada kulit.
Atau yang dikenal dengan vitiligo.
Dan bisa juga menyebabkan kerusakan DNA.
Itu tadi harus waspada terus dengan adanya kandungan hidroquinon bagi kosmetik yang kerap Anda gunakan.
Kandungan lain yang juga harus kita waspadai adalah adanya merkuri.
Dalam produk-produk yang digunakan.
Merkuri ini adalah logam berat yang sangat berbahaya.
Biasanya ada di mana?
Shadow nih ya, ada gambarnya ditimbal juga nih.
Nah, biasanya digunakan sebagai pengawet.
Biar kosmetiknya lebih awet lagi ya.
Selain itu juga sering ditemukan di krim pemutih kulit.
Yang biasanya memudarkan flek-flek hitam juga.
Jadi ini dia, gunanya adalah untuk memudarkan flek-flek hitam.
Makanya membuat para pengguna kemudian tertarik.
Penggunaan merkuri ini dilarang karena bisa menimbulkan bahaya bila terkena kulit.
Dan bisa kemudian meresap ke pembuluh darah ya.
Penggunaan dalam jangka pendek bisa menyebabkan berbagai hal.
Mulai dari iritasi, kemudian juga ada alergi.
Dan jangka panjangnya ini dia yang bahaya.
Jangan sampai kita mengalami kerusakan organ.
Dan juga bisa merusak berbagai organ seperti ginjal, paru, sistem pencernaan.
Selain itu, merkuri ini juga bisa merusak kekebalan tubuh.
Bahaya sekali ya, apalagi di masa pandemi seperti ini.
Kekebalan tubuh harus selalu optimal.

selain itu kalau merusak kekebalan tubuh harus selalu optimal

Harus diingat bahwa merkuri ini juga bisa mengganggu perkembangan janin Anda.
Merkuri merupakan zat karsinogenik.
Ini merupakan zat yang menyebabkan kanker.
Jadi waspada terus.
Kalau misalnya di produk produk Anda mungkin tidak tertulis merkuri.
Harus diingat nih.
Ada beberapa tulisan tulisan yang juga atau kandungan yang biasa ditulis.
Kalomel, klorida merkurus, kemudian merkuri amonasi, raksa dan cinabaris.
Nah, ini biasanya adalah nama-nama lain dari Merkuri. Bisa dicatat ya, harus diperhatikan baik-baik.
Dan yang selanjutnya atau produk lain yang kerap kita temui adalah timbal atau PB.
Timbal ini adalah salah satu bahan yang juga dilarang dalam kosmetik.
Yang merupakan logam beracun yang bisa memicu kanker dan menyebabkan gangguan sistem saraf.
Ini dia bisa buat kanker, gangguan sistem saraf, dan biasanya ditemukan di mana?
Ada di lipstick, ada di eyeshadow, ada di eyeliner, bedak tabur, kadang di lotion sampai dan shampoo juga ini suka kita temui.
Nah, sesuai peraturan Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan nomor 17 tahun 2014.
Harus diperhatikan bahwa kandungan timbal di kosmetik ini dibatasi kadarnya.
Maksimal hanya 20 parts per million saja.
Jadi kalau lebih dari situ bisa menyebabkan kerusakan permanen pada otak, sistem syaraf hingga gangguan fungsi ginjal.
Apa pelajaran yang bisa kita dapatkan dari harus selalu waspada akan kandungan kosmetik berbahaya?
Ini dia, harus membudayakan selalu membaca label dari setiap produk kosmetik yang Anda gunakan.
Sebaiknya Anda juga jangan membeli atau menggunakan produk yang begitu dilihat tuh tidak ada labelnya.
Karena apa? Karena berpotensi sebagai produk ilegal.
Ingat selalu ya bahwa good things itu take time.
Jadi semua butuh proses, termasuk bagi produk kecantikan Anda.
Sebagai konsumen yang bijak harus selalu waspada, jangan sampai niatnya mau glowing.
Malah jadinya menggunakan produk abal-abal yang merugikan kesehatan Anda.